Nah, buat Anda mungkin yang suka ke Yogyakarta terus suka mampir juga di salah satu titik atau pusat keramaian wisatawan seperti Malioboro yang biasanya mungkin banyak orang, kemudian pastinya penuh dengan kendaraan motor.
Nah, hari ini atau mungkin setiap Selasa Wage paling tidak, Anda tidak akan lagi ya menjumpai Jalan Malioboro yang penuh sesak kendaraan bermotor.
Di mana Dinas Perhubungan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta yang melakukan uji coba penutupan Jalan Malioboro dari kendaraan bermotor yang biasanya tadi memenuhi kawasan jantung pariwisata kota Yogyakarta tersebut.
uji coba penutupan jalan malioboro dimulai selasa delapan belas juni dua ribu sembilan belas pukul enam pagi hingga sembilan malam
uji coba penutupan hanya berlangsung setiap hari selasa wage bersamaan dengan hari malioboro bebas pedagang kak hili
Uji coba penutupan hanya berlangsung setiap hari Selasa Wage bersamaan dengan Hari Malioboro bebas pedagang kaki lima.
Kendaraan bermotor yang biasanya masuk Malioboro melalui kawasan Jalan Abu Bakar Ali dilarang masuk ke Jalan Malioboro.
Kendaraan diarahkan oleh petugas menuju Jalan Pasar Kembang.
Namun tidak seluruh jalan Malioboro ditutup.
Beberapa jalan di sekitar Malioboro di mana terdapat hotel-hotel serta kawasan pemerintahan.
Seperti Jalan Sosro Wijayan yang berdekatan dengan kompleks DPRD DIY.
Jalan Dagen, Jalan Pajeksan, dan Jalan Suryatmajan.
Yang merupakan pintu masuk ke kompleks Bangsal Kepatihan.
Masih bisa dilewati kendaraan.
Sehingga wisatawan masih dapat mengakses kendaraan umum seperti ojek online maupun taksi.
Uji coba penutupan ini dilakukan Dinas Perhubungan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Terkait rencana Malioboro yang akan diubah menjadi kawasan semi pedestrian.
Tiap Selasa pagi kita akan menutup Jalan Malioboro ini dari jam 6 sampai jam 9 malam.
Jangka panjang adalah untuk semi pedestrian Malioboro.
Ke depannya Malioboro tidak boleh ada kendaraan bermotor yang
Malioboro kecuali kendaraan-kendaraan tertentu.
Seperti kendaraan sampah, seperti kendaraan damkar.
Atau kendaraan apa itu yang apa seperti inilah.
Meski hanya berlangsung setiap hari Selasa Wage,
Warga Yogyakarta dan wisatawan yang berkunjung ke kawasan Malioboro.
Antusias menyambut kebijakan tersebut.
Ya bagus, jadi enak untuk jalan.
Santai gitu, nggak terlalu bising dengan kendaraan mobil.
Karena ya kali tempo Malioboro itu diberi napas gitu lah gitu. Oke.
Tiap hari kesibukannya kayak gitu, sekarang lega kan ya.
Jadi jangan kalau misalnya wisatawan oke enak.
Belum tentu untuk pedagang ya mungkin disesuaikan.
Saya juga sebetulnya butuh juga sih ada pedagang.
Karena kan kita wisatawan butuh belanja.
Kalau misalnya nggak ada sama sekali, nggak ada yang menarik lagi di sini.
Dinas Perhubungan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Masih akan mengevaluasi pelaksanaan uji coba penutupan kawasan Malioboro.
Dari kendaraan bermotor.
Sementara berdasarkan pantauan tim CNN Indonesia di lapangan,
Pada hari pertama pelaksanaan uji coba,
Masih banyak kendaraan yang menuju Malioboro.
Kesulitan mendapatkan tempat parkir.
Sejumlah kantong parkir yang telah ada.
Belum menampung kendaraan yang hendak parkir.